Hitam pekat, merah merona, jingga, hingga corak warna mirip kain batik menghiasi jagung-jagung ini.
Inilah varietas jagung unik yang menghiasi kebun seluas 3 hektar di Kampung Lebak Saat, Desa Cirumput, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Seorang petani bernama Luki Lukmanul Hakim sukses berinovasi dan membudidayakan varietas jagung langka yang juga dikenal dengan nama Glass Gem Corn.
Luki memulai usahanya 2 tahun lalu dengan 4 benih jagung asal Amerika yang ia dapat.
Dari empat benih yang ditanam, Luki berhasil menumbuhkan 12 varian baru jagung dengan kombinasi warna-warna cantik dan mencolok.
Menurut Luki, varietas jagung miliknya ini memiliki keunggulan lain dari jagung jenis biasanya.
Mulai dari kandungan gizi hingga rasa yang dimiliki.
Kalau rasa mungkin tidak terlalu enak ya dibanding dengan jagung manis biasa.
Tetapi kandungan gizinya itu yang sangat menarik bagi kami karena beberapa hasil riset dari luar negeri menyampaikan bahwa jagung-jagung ini sangat baik buat kesehatan.
Untuk penderita diabetes, untuk diet, obat kuat alami, anti aging, anti kanker, dan macam-macam seperti itu.
Kini, kebun jagung milik
Luki pun menjadi tempat wisata dadakan karena menjadi perbincangan di media sosial.
Karena penasaran, karena warnanya unik kan di medsos itu bagus-bagus, banyak warnanya.
Jadi saya datang ke sini dari Bandung jauh-jauh gitu, Pak.
Anda bisa membeli jagung pelangi dengan harga Rp20.000 per kilogram.
Harga ini memang lebih tinggi dari harga jagung manis biasa yang dijual Rp2.000 per kilogramnya.
Selain itu, Anda juga bisa membeli benih jagung pelangi ini dengan harga Rp500 per butirnya.
Gani Aris, Cianjur.